Kalau gue nggak harus bayar penalti sama DP itu.
Untuk ngelunasin sertifikat rumah papa yang digadein.
Nih mama pasti pusing banget sekarang.
Pasti dia lagi cari alasan untuk menghindar dari papa.
Supaya nggak diajak ke notaris.
Aku mau menanyakan pertanyaan yang sama, Mas.
Apa alasan kamu mau menikah sama aku?
Kenapa kamu gak pernah mau menyentuh aku?
Kenapa kamu gak pernah mau tidur sama aku, Mas?
Aku mau tahu masalah alasannya.
Dan kenapa pas di hari pertama kita menikah?
Kamu minta aku untuk tanda tangan dokumen.
Apa itu dokumen untuk adopsi Reina?
Aku minta kamu untuk jawab.
Kalau kamu gak jawab, aku gak mau ketemu sama ibu panti.
Aku gak ngancem, Mas.
Aku cuma mau tahu kejujurannya aja seperti apa.
Itu untuk mengadopsi Rena.
Karena salah satu syarat mengadopsi anak.
Itu harus mempunyai istri.
Kenapa harus aku, Mas?
Banyak perempuan lain di luar sana.
Karena pada saat itu situasinya.
Saya diharuskan untuk cepat.
Ada seorang pasangan suami istri yang ingin mengadopsi Rena.
Jadi karena kau pikir aku seorang mantan napi.
Yang kerja cuma cleaning service. Kamu pikir aku
yang kerja cuma untuk mencari teman teman yang baik
Kamu ya, Mas. Jadi kamu nikah sama aku.
Kamu gak cinta sama aku.
Mas. Belum. Jadi.
Karena itu juga kamu gak pernah mau sekamar sama aku.
Masalah itu kan harus dilakukan.
Bukan dengan cinta. Sekarang kamu
Udah saya jawab semua.
Dan aku akan buat kamu untuk cinta sama aku.
Walaupun butuh waktu.
Andai bukan kamu yang bunuh Roy, Ndin.
Aku gak perlu alasan untuk gak jatuh cinta sama kamu.

Kamu duluan aja sama mama.
Aku tadi udah makan, sayang.
Kalau gue nggak harus bayar penalti sama DP itu.
Berarti gue bisa cepet dong.
Untuk ngelunasin sertifikat rumah papa yang digadein.
Nih mama pasti pusing banget sekarang.
Pasti dia lagi cari alasan untuk menghindar dari papa.
Supaya nggak diajak ke notaris.
Gue harus bertindak.
Gue mau masalah ini cepet beres.
Besok jadi makan siang di mana?
aku masih di dunia
aku masih di dunia
Aku.
Ku masih di.
Dunia.
Dunia ini.
Melihatmu dari jauh bersama dia.
Walau pasti ku terbakar cemburu.
Tapi janganlah kau ke mana-mana.
Ku yakin kau tahu.
Ku terpaku, aku meminta.
Walau tanpa kata.
Engkau jauh di mata.
Tapi dekat.
Di doa.

sebentar aja jam sebelas
alin toch ngajakin aku ke temuan
amir kasihan parkurnya
amir kasihan parkurnya
amir kasihan parkurnya
Aku.
amir kasihan parkurnya
amir kasihan parkurnya
Mir, kita ketemuan di
Mall Puri Plaza.
Yuk, sebentar aja.
Jam 11. Andin tumben.
Ngajakin gue ketemuan.
Oh, apa jangan-jangan ini ada hubungannya sama Bu Rosa?
Terus dia mau nanya nanya tentang Bu Rosa.
Aku penasaran, kenapa Reina ya?
Apa yang spesial dari Reina?
Sampai Mas Al mau angkat Reina jadi anaknya.
Mudah-mudahan Mirna tahu deh.